Tubuh boleh kecil, usia boleh muda.
Namun, tekad untuk mendaki gunung sudah dimiliki dua pendaki cilik ini.
Adalah Khansha Syahla, gadis cilik berusia 11 tahun.
Yang mengaku gemar mendaki gunung sejak tahun 2000.
Hobi mendaki gunung berawal dari ajakan sang ayah saat mendaki Gunung Rinjani.
Bulan Juli lalu, bocah ini baru saja menggenapkan misi Seven Summits Indonesia.
Dan menutupnya dengan mencapai puncak Jayawijaya di Carstensz, Papua.
Sama halnya dengan Matthew, pendaki yang duduk di kelas 7 SMP ini juga telah merampungkan misi Seven Summits Indonesianya. Ia bahkan tergabung dalam salah satu pembuatan film ekspedisi 7 puncak tertinggi Indonesia. Matt berharap ia mampu melanjutkan cita-citanya untuk menggapai 7 puncak dunia. Awalnya sih diajakin papa. Awalnya dulu belum daki gunung, tapi masih lari doang, lari di kota. Terus ada satu komunitas ngajakin trail running. Pertama kali itu ke Burangrang. Nah itu tuh masih suka lari-lari, sekarang enggak, capek sebenarnya. Bisa ketemu orang-orang baru, bisa ngobrol gitu. 11, nanti November 12. Iya. Bikin semangat ini karena ya mungkin jarang gitu orang. Jadi ya bangga gitu. Sabtu lalu, tepat di peringatan Hari Sumpah Pemuda di Gunung Semeru, Jawa Timur, Khansa dan Matthew didapuk menjadi salah satu penjelajah dalam misi pemecahan rekor pembacaan teks Sumpah Pemuda serentak di 28 gunung di Indonesia.